Dan untuk para pekerja pun nggak boleh datang ke kantornya masing-masing karena dihimbau untuk tetap berada di rumah.
Baik, tentunya kita sama-sama berharap agar adanya kasus ini tentunya bisa apa yang direkomendasikan oleh dari Kementerian Kesehatan itu bisa benar-benar dilakukan oleh pihak KPU.
Mujair, lele, udang, dan aneka.
Dapatkan meningkatkan PAD yang ada di Padang Lawas.
Yang harus dan tidak harus dilanjutkan.
Saya yakin semua orang juga merasakan ketegangannya.
Kemudian ditambah juga dengan gaji ke-13.
Namun pria berusia 60 tahun tersebut bukan satu-satunya pimpinan KPK yang telah pernah terjerat kasus.